Pakde, yang sabar, Pakde, yang sabar, Pakde, yang sabar.
Pak Ustadz, biasanya kalau handphone hancur, hancur juga hati saya.
Ada pantun buat saya, Pak Ustadz.
Bawa kue klepon ke acara pramuka.
Kalau kita punya handphone tergantung muka.
Cakep, cakep. Iya kan? Cakep.
Positi pantun buat saya.
Maaf ya, saya kalau lagi begini.
Pade, Ustadz Musa, Positi, ini ada apa ini?
Bisa ngomong ada telepon. Pade, pade, pade, pade.
Bukan handphone yang ngomong.
Ini ada apa ini?
Jadi handphone ini di kantong saya.
Parah ini.
Gitu.
Udah gitu dibuka lagi.
Makanya Pakde, apa pun yang kita kerjakan harus diawali dengan.
Bismillah. Yang kedua, ketika kita mengerjakan sesuatu harus hati-hati.
Pak Kamal, saya jadi heran. Heran kenapa, Pak Dodi? Belakangan ini di masjid hampir tiap hari.
Jemaah ada aja yang kehilangan sendal. Kayak Pak Ridwan, Pak Jaki tuh pada kehilangan sendal dia.
Juga tadi kehilangan sendalnya tuh. Paling sekarang mau dicanggih-canggih Pak Dodi. Jangan-jangan tuh sendal.
Dijual di online. Sekarang kan zaman now. Kalau gitu kita.
Sambil lewat kita mampir ke Ponpes Kunanta. Kita bilangin.
Ustadz nih. Ayo kita.
Hati-hati anak-anak, awas sendalnya ketuker ya. Ayo, ayo, jangan buru-buru, jangan buru-buru, pakai sendalnya yang tertib ya. Hati-hati ya semuanya.
Ustadz, kami ke sini mau.
Masjid, Pak Ustadz, banyak jemaah kehilangan sendal.
Kenapa bisa gitu ya, Pak?
Tapi yang jelas, saya mohon maaf, insya Allah ini semua bukan perbuatan dari santri-santri Kunanta, Pak.
Karena mereka semua sholatnya di Masjid Kunanta.
Dan kecuali kalau mereka ada acara di luar dari Kunanta.
Maaf Ustadz, kami ke sini hanya ingin ngasih tahu agar hati-hati.
Kami mohon maaf banget kalau begitu.
Terima kasih udah diingetin bapak-bapak ya.
Kalau begitu Pak Ustadz, kami permisi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf Ustadz, kalau menurut saya kasus seperti ini sebaiknya Ustadz Ridwan dan Ustadz Musa juga turut membantu warga untuk menyelesaikan masalah ini.
Maksudnya bagaimana ya? Saya masih belum paham, Ustazah.
Untuk masalah sendal hilang.
kalau menurut saya kita bisa berhenti di sini ya ustadz
Bisa pakai uang kas Kunanta dulu untuk membelikan sendal gratis yang khusus dipakai di masjid masing-masing. Gimana?
Oke, Ustadz setuju, tapi dengan catatan Ustadz Musa.
Kalau bisa sendal yang kita kasih ke masjid itu diberi tanda.
Untuk membedakan antara sendal santri dengan sendal inventaris masjid.
Iya Ustadz, saya sepakat.
Ide-idenya cemerlang lagi.
Pas jadi calon pendamping saya.
Kalian tahu nggak?
Dari info warga bahwa ada yang suka nyuri sendal di masjid.
Kamu tuh lebay banget sih.
Sendal aja pakai dipikirin.
Coba sendalnya kalau dijual.
Paling gak seberapa.
Kalau cuma dijual satu nggak seberapa.
kalau dijual banyak kayak seratus dua ratus
Gak mungkin deh orang itu mau jual sendalnya.
Soalnya sandalnya itu udah banyak dipakai.
Udah jelek walaupun dicuci.
Tetap aja sendal bekas bekas dipakai.
Kayaknya dia bukan mau jual deh sendalnya.
Terus sebenarnya buat apa ya, Kal?
Tunggu, tunggu, ada apa ini kok berebutan?
Sini biar kakak bagiin.
Jangan berubah hutan.
ini buat kamu
ini buat kamu
Ini buat kamu.
Ini buat kamu.
Makannya yang lahap dong.
Makan yang kenyang.
Jangan merasa kekurangan.
Kalau orang yang bersyukur itu.
Pasti nikmatnya akan ditambah.
Kasih mobil-mobilan sama perahu-perahuan.
Kalian tenang dulu.
Nanti sebelum kalian bangun.
Mainannya udah ada.
Kayaknya mah ini teh kurang.
Asep teh kudu ngambil lagi.
Pakde yang sabar.
Pakde yang sabar.
Biasanya kalau handphone hancur.
Hancur juga hati saya.
Ada pantun buat saya, Pak Ustadz.
Bawa kue klepon ke acara pramuka.
Kalau kita punya handphone tergantung muka.
Iya kan? Cakep.
Positi.
Pantun buat saya.
Saya kalau lagi begini mah.
Susah saya ngasih pantun.
Gimana kalau saya ngasih tausiah aja?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga diberi keikhlasan.
Kesabaran yang luas.
Kapan bakal datang?
Sebaiknya sebagai manusia yang bijak.
Kita harus menyikapi musibah itu dengan.
Apa pun yang datang dari Allah.
Akan kembali lagi ke Allah.
Tugas kita sebagai manusia.
Kita harus ikhlas dan sabar.
Sabar. Iya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, bayarannya, Pak.
Tenang, tenang, positif, tenang, tenang.
Itu sangat bagus sekali.
Nanti akan saya transfer dalam bentuk.
Ini Bapak, Bapak. Iya.
Ini jadi kembang kempis melihat Ustazah Bella yang imut dan cantik. Sahrul kan ke rumah Bang Rohim. Artinya?
Pak Ustadz, itu bukan muhrim. Astagfirullah wa atubu ilaih. Pak De, kenapa aku kayak terharu gitu sih? Ini nih. Ini.
Gara-gara Siti handphone saya digoreng, Ustazah. Oh, begitu. Gimana, Ustazah? Ya udah, Pakde, kalau Pakde.
Udah nggak sibuk, ke rumah Kiai aja ketemu saya ya. Minum jamu ditambah lagi. Cakep. Saya disuruh bertamu.
Bakalan kawin lagi. Pade. Mohon maaf Ustazah ya. Mau ngapain? Nanti aja deh, ikut aja.
Tuh, pasti ini mah pasti. Iya.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lang apa, Dek? Ini Pak, saya mau ikut sholat berjamaah.
Oh, masalah berjamaah. Ya boleh kalau begitu mah. Masih sholat kagak boleh. Ya, makasih, Pak. Ya, nih, masjidnya sebelah kanan, tempat wudhu agak.